Dan kini kita beralih ke sepak bola nasional.
Pemain Indonesia berusia di bawah 17 tahun akan berlatih di Inggris.
Mengikuti program Garuda Select dari PSSI.
Para pemain muda Indonesia ini akan berlatih di bawah bimbingan.
Dua mantan pemain timnas Inggris, Dennis Wise dan Des Walker.
Dari 24 pemain yang akan berlatih di Inggris,
Pemain di antaranya adalah skuad tim nasional sepak bola Indonesia U16.
Yang tampil menjanjikan pada tahun 2018.
Di Piala AFF U16 tahun lalu, Indonesia berhasil menjadi juara.
Sementara di Piala AFC U16 tahun 2018,
Indonesia melaju ke perempat final sebelum akhirnya ditaklukkan Australia.
Ke-24 pemain ini adalah hasil seleksi di kompetisi Elite Pro Academy U16.
Dan hasil pantauan Dennis Wise dan tim pelatih di sejumlah daerah di Indonesia.
Di Inggris, para pemain muda Indonesia ini akan berlatih selama 6 bulan.
Rencananya, mereka akan berangkat pada tanggal 15 Januari mendatang.
You have got talent. We've seen the talent.
jadi seperti yang kita sebutkan beberapa pemain yang kita dapat lihat
Been able to watch, you can see they have natural.
Ability. And every country has natural ability, players with natural.
Ability, and it's about trying to improve them and in the physical, mental, and understanding of the game way.
I think that is very important for these boys to understand that.
Selama berlatih di Inggris,
Tim Garuda Select akan berkompetisi melawan klub Inggris yang setara di setiap minggunya.
Program pengiriman pemain ke luar negeri seperti ini sebenarnya bukan hal baru bagi sepak bola Indonesia.
Namun PSSI berharap program kali ini akan memberikan hasil yang berbeda.
Hasil seleksi dari Elite Pro Academy ini 24 anak, batch pertama 6 bulan.
Kemudian nanti batch kedua ganti anak lagi, ganti anak lagi, ganti anak lagi.
Jadi ini ganti pemain terus.
Sehingga kalau dahulu itu programnya adalah terkonsentrasi untuk hanya bertumpu kepada
Pemain ataupun 30 pemain yang dikirimkan.
Jadi itulah dulu timnasnya.
Nah, ini bukan.
Ini adalah satu stepping stone menuju tim nasional.
Kita harapannya program ini 10 tahun lagi sudah tidak perlu lagi.
Selain mengirimkan pemain muda di angkatan pertama program Garuda Select ini,
PSSI juga mengirimkan 4 pelatih untuk menimba ilmu di Inggris.
Salah satu pelatih yang dikirim adalah Bima Sakti.
Yang terakhir kali menangani timnas senior menggantikan Luis Mia.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.